Penetapan tersangka pemilik wedding organizer Panda Manda oleh penyidik kepolisian Polres Metro Depok. Ikan lele ya.
Setelah melakukan pemeriksaan sejumlah korban penipuan berkedok jasa layanan resepsi pernikahan atau wedding organizer.
Pelaku menawarkan paket harga murah pernikahan mulai dari 60 hingga 100 juta rupiah dengan sejumlah fasilitas.
Hingga saat ini Polres Metro Depok mencatat 40 calon pengantin yang akan melaksanakan pernikahan hingga Januari 2001 mendatang.
Ironisnya, pada 2 Februari yang lalu, wedding organizer Panda Manda ini menyelenggarakan 10 resepsi pernikahan.
Kerugian tidak hanya ditanggung calon pengantin.
Sejumlah vendor dari dekorasi, catering, serta musik pengiring harus gigit jari akibat kejadian ini.
Kasus ini terbongkar setelah dua korbannya melapor ke polisi karena resepsi pernikahan yang digelar pada Minggu 2 Februari lalu berantakan.
Sejumlah barang bukti telah diamankan.
Petugas kepolisian dari kantor WO Pandamanda ini di kawasan Pancoran Mas, Depok.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.